Jasa Raharja memastikan korban luka dan tewas kecelakaan maut di Jalan Tol Cipularang akan mendapatkan santunan asuransi kecelakaan.
Kecelakaan ini menewaskan 8 orang dan membuat 28 orang terluka.
Para korban dibawa ke tiga rumah sakit, 7 korban tewas dan 21 korban luka berada di Rumah Sakit Thamrin Purwakarta.
Satu orang korban tewas di Rumah Sakit Siloam dan 4 korban luka di RSUD Bayu Asih, Purwakarta.
Mayoritas korban mengalami luka memar di bagian kepala dan tangan, sebagian lain mengalami patah tulang.
Pihak Jasa Raharja memastikan korban luka akan mendapatkan asuransi maksimal sebesar 20 juta rupiah per orang.
Sedangkan korban meninggal 50 juta rupiah per orang.